Kamu mana ya? Rasun, Sobri. Mana sih kamu tuh? Kenapa kardus minyak bukan dibawa ke dapur, malah mau dibawa ke kamar? Apa jangan-jangan kamu mau ambil ya?
Kardus minyak bilangin positif aja. Enggak, kamu jangan suzon, Kak. Suzon itu dosa.
Asun, kamu jawab jujur dengan sejujurnya.
Direncanakan Sobri dan Lukman. Juga. Cerita no opo sing direncanakno? Rencana apaan ya?
Oh aja nggak tahu. Oh, Sun. Jadi kamu nggak ngaku? Wes ta, kamu ngaku aja. Ini lo lagi ditanya sama dua hama.
Ayo, stop. Ya, stop, stop. Ampun, ampun, ampun. Bener ya? Kalau gak ampun tambah lagi.
Ah, ampun, ampun, ampun, ampun.
Oi bakal kasih tahu rencana mereka itu apa.
Jadi rencana mereka itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, kamu ini apa-apaan sih?
Ngapain juga pintu pakai ditutup?
Ini juga kursi.
Ngapain taruh di dalam?
Kan taruhnya di luar.
Tempatnya itu di luar.
Betul tenan, bodo amat.
Asun, awas ya.
Kalau kamu kasih tahu.
Tentang rencana aku sama Amalia.
Orang ambil buku.
Ngambil buku tuh di situ, bukan kasun.
Ini kan lemari punya aku.
Nah, ya, jadi gimana?
Apa sing direncanakno Sobri ama Trio Centil?
Ceritain lo cepetan.
Asun, tapi ingat ya.
Jangan kasih tahu Ustadz Musa atau Ustadz Ridwan.
Tentang rencana aku sama Amalia, oke?
Jadi rencana mereka itu.
Pengen makan bakso ya?
Mereka itu pengen makan bakso, pengen beli bakso.
Mau beli bakso beneran dah?
Wah, ya wes lah, Kal.
Wah, pasti mereka tuh gak ngelancang macem-macem berarti.
Kamu tuh kenapa sih percaya sama Asun?
Asun.
gak jujur itu gimana
gak jujur itu gimana
gak jujur itu gimana
gak jujur itu gimana
Jadi rencana mereka itu.
Oh, mau ke toilet dulu ya.
Alasannya pipis mulu dari kemarin.
Aku juga makin curiga tenan.

Apaan sih kamu? Mana ya?
Rasun, Sobri. Kamu tuh kenapa kardus minyak bukan dibawa ke dapur?
Malah mau dibawa ke kamar.
Apa jangan-jangan kamu mau ambil kardus minyak?
Bilangin positif aja.
Eh, Kal, kamu jangan suuzon, Kal.
Jangan gitu, nanti malah berantem lagi.
Oh, yaudah Kal, ayo kita pergi aja.
Daripada ngurusin Trio Bemo.
Jadi man, kita langsung bawa aja kardusnya. Ayo buruan.
Terus yang Lukman tanyakan mana kardusnya?
Kan tadi kamu yang bawa, kenapa salahin aku?
Eh, itu apaan tuh?
Iya, ternyata benar.
Ini itu isinya komik sama mainannya mau mereka selundupin kemarin.
Lah, kok Asunnya megang?
Itu Asun kok malah yang bawa kardusnya sih?
Itu kardus yang digoyang-goyangin.
Nanti kalau ketahuan, aduh, bisa gawat kita.
Rasulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan lupa Pak De, pakein cabe, pakein bawang, telur, daun seledri juga kalau ada.
Enak ya mesennya.
Mie instan sudah tidak ada.
Bagaimana sih Pak De?
Setahu saya itu banyak paketan mie instan yang masuk.
Yang dibawa sama si Sobri, sama si Lukman.
Ah, yang kagak-kagak aja.
Mie instan yang mana, Srikiti?
Positi lagi belanja di warung Lilis.
Ntar juga nyampe.
Oh, bau mie instan ya?
Siapa tahu aja dusnya itu bukan mie instan.
Siapa tahu buku.
Lah, si Asun mana?
Itu kan Sobri, Asun sama Lukman.
Rebutin apa ya, Kak?
Kelihatannya ada yang aneh gitu.
Palingnya mereka lagi bagi-bagi jatah mie instan kali.
Ini tuh punya kita.
Lukman nggak sengaja lagi.
Ngapain jalan sih?
Lukman, kalau jalan tuh hati-hati apa?
Jangan main lari-larian mulu.
Kan Po jadi ketabrak lagi nih.
Pak.
Mau ketahuan pada main lari-larian mulu.
Badannya pakein kopling sama rem.
Keinjek lagi nih baju.
Lu ke mana larinya si Lukman?
Itu ke
Ayo, ayo.
Nah, ini dia nih.
Apa yang di dalam kardus itu?
Gak ada apa-apa kok.
Kardus ini tuh kardus mie instan.
Ya dalamnya juga mie instan lah.
Yang benar.
Di dalam kardus ini cuma mie instan.
Yang benar. Di

Bener kok, Kal. Ini itu cuman mie instan. Mie instan.
Tadi si Sobri sama Amalia yang pesen buat mereka sendiri.
Gitu. Kami percaya kok sama
Kamu Sun. Yes, ayo kan balik ke kamar. Yuk. Sana balik balik. Ayo Sun. Kamu mau jadi anggota Trio Bemo?